Kalau tiga-tiganya suka sama saya.
Em di Arab.
Di Kuwait kan gaji dokter besar.
Kalau udah empat empatnya saya akan jadi suami setia.
Gak akan cari-cari yang lain lagi.
Tinggal terima transfer.
Mau beli susu?
Yang ini, Kang.
Yang ini teh rasa stroberi, yang ini rasa coklat.
Saya yang ini aja, Neng.
Oh, yang itu rasa vanila.
Gak ambil dua aja, Kang?
Satu aja tuh, Neng.
Ini juga udah bikin kenyang.
Istri Akang teh kerja di luar enggak?
Kalau istri Akang mah, Neng, kerjanya tergantung cuaca.
Dia kerjanya teh di luar.
Tapi kalau cuaca mendung.
Dia kerjanya di dalam, Neng.
Gak keluar-keluar pintu.
Maksud saya istri Akang teh kerja di luar negeri apa?
Neng ini teh agen.
Ah, kebetulan, Neng.
Istri saya teh udah lama pengen kerja ke luar negeri.
Eh, bentar, Neng.
Ini tuh di depan rumah, Bi.
Iya, sebentar, Mi.
Enggak, Akang teh nggak akan jauh-jauh main Mi.
Neng, nuhun ya, Neng.
Muhun, Neneng.
Bapak udah bisa naik motor?
Kalau papa mau bisa naik motor harus jatuh dulu.
Papa udah dua kali jatuh, sayang.
Itu berarti papa bisa bawa motor.
Nanti Papa anterin Jeniper sekolah ya.
Nanti papa mau ngadain ulang tahun Jeniper itu lebih cepat lagi.
Jeniper mau hadiah apa?
Jeniper pengen HP yang baru.
Yang lebih canggih, Pa.
Papa kalau udah bisa bawa motor.
Jeniper nanti naiknya di depan ya.
Iya, Pak. Jeniper mau.
Kalau gitu Jeniper siap siap sekarang.
Setelah makan, kita ke rumah nenek.
Sorenya papa jemput lagi seperti biasa ya.
Sekarang teh ada tiga orang.
Susah nih milihnya.
Em di Arab.
Cucu kirim ke Hongkong.
Di Kuwait kan gaji dokter besar.
Kalau udah empat empatnya.
Saya akan jadi suami setia.
Gak akan cari-cari yang lain lagi.
Tinggal terima transferan.
Indah bener hidup ini.
Makan ya Tut, udah sore.
Kok gak ada?
Masa belum pulang dari ngaji sih?
Lidahnya ditekuk.
Lidahnya ditekuk.
Nggak pakai H di belakang.
Tadi katanya pakai H, Pak Ustadz.
Di tengah.
Iya, Pak Ustadz.
Ih, malah dimatiin lagi ini anak.
Jangan-jangan dia pergi sama si Sobri ya?
Wah, bahaya nih kalau begini.
A, bukannya A, tapi A.
Enggak, Pak Ustadz, nggak capek.
Bagus kalau tidak capek, teruskan.
Belajar itu tidak boleh mengenal lelah.
Cuma kematian yang menghentikan kita belajar.
Bahkan ada pepatah.
Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina.
Kalau aku maunya ke Korea, Pak Ustadz, bukan ke Cina.
Boleh, tidak ada yang larang.
Paham, Pak Ustadz.
Ya, kalau paham teruskan.
Sampai mana ya Pak Ustadz?
bisa kita berbicara
terima kasih pak ustadz
Hello.
Lagi sibuk, Tin?
Enggak, lagi bersih-bersih aja.
ඔව්. Kang Acing katanya jatuh dari motor.
Tapi ternyata itu teh arti mimpi Akang semalam, Tin.
Mimpi ngelamar Entin.
Ya ada atuh, Tin.
Satu jatuh dari motor.
Satu lagi jatuh cinta sama Entin.
Udah gak usah nanti aja.
Kasihan kamu lagi capek bener.
Kenapa sih nggak jadi dokter?
Akang mau sakit.
Akang ngajarin ya.
Ajarin aja Mak Suha.
Tin mah bikin akang bete aja.
Si Aceng memang paling enak hidupnya.
Dia nggak pernah ngurus anak.
Si Dadang saja yang istrinya banyak uang.
Masih mau ngepel rumah?
Masak untuk anak.
Oh, dia jangan dikasih duit banyak-banyak.
Untuk apa ngepel kamar dia?